Salah satu pelajar ini bersujud dan menangis di hadapan orang tuanya.
Sambil memohon maaf karena telah mengikuti aksi demo menolak RUU Cipta Kerja pada Kamis lalu.
Ini merupakan pertemuan antara para pelajar yang ditangkap petugas di sejumlah titik di Kota Bekasi.
Karena melakukan perusakan dan mengganggu ketertiban umum.
Dengan orang tua mereka di Polres Metro Bekasi Kota Jumat siang.
Saat pertemuan itu, sejumlah orang tua tak kuasa menahan tangis.
Kapolres Metro Bekasi Kota Kombes Pol Wijonarko mengatakan,
Dari 116 pelajar yang ditangkap, mayoritas berasal dari Kota Bekasi.
Dari hasil penyelidikan, para pelajar ini mengikuti demo karena mendapatkan pesan berantai di media sosial.
Tadi kita hadirkan ya para orang tua ya.
Untuk ya mengecek keberadaan anaknya.
Kemudian juga anaknya ya diberi kesempatan untuk berjanji kepada orang tua.
Untuk tidak mengulangi lagi perbuatannya.
Sebelum dipulangkan, ratusan pelajar ini mengikuti rapid test dengan hasil dua di antaranya reaktif.
Mereka juga telah dibina, didata, dan membuat surat perjanjian untuk tidak mengulangi perbuatannya.
Adapun di Polda Metro Jaya, sejumlah orang tua datang.
Untuk menjemput anaknya yang ditahan pada Jumat siang.
Sebelum diserahkan kepada orang tuanya, pendemo didata dan diberikan edukasi terlebih dahulu.
Mereka yang dipulangkan adalah yang tidak berlaku anarkis.
Dan tidak melakukan perusakan saat berlangsungnya demo.
Salah satu orang tua pendemo menyebut telah mencari anaknya ke sejumlah polres dan polsek.
Sebelum akhirnya menemukan sang anak di Polda Metro Jaya.
Ya keluar rumah.
Sama temennya itu naik motor. Ternyata.
Di Jompongan itu sudah rame. Nggak tahu, anak saya juga ikut-ikut dibawa.
Sementara itu, seorang buruh juga turut mencari rekan seprofesinya ke Mapolda Metro Jaya.
Ia mengaku kehilangan 10 rekannya saat akan menggelar aksi unjuk rasa di kawasan Selipi, Jakarta Barat.
Jadi kita 12 orang jalan dari Tangerang melalui KRL, kereta, turun di stasiun Palmerah.
Jadi kita 12 orang itu kesisa 2 orang.
Tapi sementara belum ada sih.
Kemungkinan mau nyari ke Polres.
kalian ada mana
Polda Metro Jaya mencatat lebih dari 1.000 peserta demo ditahan oleh Polda Metro Jaya.
Maupun Polres jajaran di wilayah Ibu Kota Jakarta.
Tim Liputan, CNN Indonesia.